Lo baik-baik aja kan?
Lo tau gak kabar soal dia?
Tadi Citra bilang ke gue.
Kalau pangeran udah sadar.
Kita harus pergi sebelum bokap gue tahu.
Gue harus keluar dari sini sekarang juga.
Bokap gue gak akan tahu.
Karena tadi gue kabur sebelum bokap gue balik.
Gue harus ketemu sama Putri.
Gue harus keluar dari sini sekarang juga.
Ibu harus istirahat.
Ibu belum tidur loh.
Ibu gak bisa tidur, Put.
Kalau kamu masih di sini, sayang.
Ibu minta kamu jangan bahas apa-apa dulu ya, sayang.
Karena ibu gak mau masalah ini buat.
Buat psikis kamu terganggu, sayang.
Pak Haris sedang pastikan.
Kalau Putri akan pulang hari ini.
Saya pastikan juga ya.
Terima kasih ya, Pak Remo.
Gak usah bilang makasih sama saya.
Ini sudah tanggung jawab saya.
Pak polisi ingin bicara.
Saya nggak mau tinggalin Putri di sini.
Ini demi kebaikan Putri.
Gak apa-apa ya Ibu tinggal.
Ya gak apa-apa, Bu.
Sebentar ya.
Saya.
Kamu gak apa-apa kan?
Ibu cuma sebentar, Put.
Ibu sama Pak Remon mau ngurus supaya kamu cepat bebas ya.
Maafin aku karena udah bikin ibu terus-terusan sedih.
Tapi aku juga gak bisa ninggalin pangeran, Bu.
Gue akan merasa sangat bersalah.
Dia.

Putri.

Apa?

tapi aku itu perangai
Tadi Citra.

Pangeran udah sadar.
Gue lega banget dengernya.
Seenggaknya gue bisa lebih tenang.
Tapi gue gak tenang, Put.
Lihat lo ada di dalam penjara.
Karena gak dengerin omongan lo.
Harusnya gue nurut.
Waktu lo larang gue buat pergi.
Terima kasih ya Pak ya.
Karena anak saya bisa bebas hari ini.
Saya permisi dulu.
Pak Remon, Pak Haris.
Saya terima kasih sekali.
Karena udah bantuin saya untuk.
Untuk bebasin Putri.
Saya akan lakukan yang terbaik untuk Putri.
Untuk sementara ini Putri tidak beraktivitas.
Yang berhubungan dengan pangeran.
Karena Putri masih dalam pantauan kepolisian.
Mulai hari ini aku pastikan akan lebih tegas lagi ke Putri.
Supaya dia nggak dapat masalah lain lagi.
Aku pastikan Putri gak akan mendekati pangeran lagi.

tidak ada apa apa
Lo bisa gak sih gak ngagetin gue kayak tadi?
You have to know this banget banget.
So, gue tahu informasinya dari Tasya.
Terus Tasya tahu informasinya dari Naomi.
But literally gue shock banget.
Putri savage banget ya.
Like she's so savage, dia berani nyulik pangeran.
Padahal kan pangeran lumpuh.
Fanya, Fanya, bentar, bentar, bentar.
Putri tadi malam ditangkap sama polisi.
And sekarang dia ditahan di kantor polisi.
Iya, of course, Mel.
Informasinya akurat banget.
Karena Naomi ngeliat sendiri kalau
Putri tuh udah ditangkap sama polisi.
Pantes aja kemarin pas gue ke kampus.
Mau jemput dia.
Dia gak ada.
Bang, lo mau ke mana?
Mel, your dad udah di kantor kali.
Ya kali dia pergi kantor tanpa izin gue.
Iya Non, nah ada apa Non?
Lah, Bapak kan belum pulang dari semalam, Non.
Iya, Bibi pikir Non gak tahu kalau Bapak belum pulang.
Lagian tumben, Non udah tidur dari sore, dari jam 7 tuh.
Aku mau ke rumah.